Gustaf, kok Lara digendong sama Dewi? Saya juga nggak tahu, Non.
Pokoknya aku nggak mau tahu, kamu harus tanggung jawab. Kamu ambil Lara.
Tapi jangan sampai Dewi tahu kalau Lara anak.
Aku. Ya. Iya. Udah sana. Cepetan. Iya. Nah, sekarang kita udah sampai Jakarta.
Ya. Nah, sekarang Om Gustaf.
Mau nelfon ibu kamu yang cantik. Bentar ya. Hilang, nggak aktif lagi.
Gue gak punya pilihan lain. Yang penting.
Ditanganin sama dokter, ya. Ya Lara ya, yuk yuk. Shh. Lu pasti dingin nih. Mbak Lila, makasih ya udah mau nemenin si
Kamu ngapain ke sini?
Bukannya nunggu di kampung sama Lara.
Yang nemenin Laras siapa sekarang?
Non, keadaan Lara udah parah.
Kata dokter di sana, Lara disuruh bawa ke Jakarta secepatnya.
Terus Lara di mana sekarang?
Lara ada di bangsal anak, Non.
Kata dokter sih sekarang udah bisa pulang.
Tapi harus tetap rawat jalan, Non.
Ini sekarang saya lagi.
Mau ngurusin pembayarannya.
Mungkin dia kecapean, Bu.
Itu bayi siapa? Kasian. Sayang. Oh, sayang.
Kang Gustaf di sini?
Ini Wi, Akang mau ngambil anak yang kamu gendong.
Datang kan? Yuk.
Ya, sama Om Gustaf ya, sama Om Gustaf.
Ini anak tetangga, Wi.
Orang tuanya minta tolong Akang untuk jemput dia di sini.
Wi, Akang duluan ya.
Kang Gustaf mau bantu tetangga.
Gustaf, ini uang untuk keperluan Lala.
Kamu pergunain ya.
Dan aku minta sama kamu jangan gegabah ya.
Sampai ada orang yang tahu kalau Lara adalah anakku.
Lara jangan nangis ya. Lara. Ini ibu, ini ibu, ini ibu. Jaga ibu. Bilang dari ibu. Dadah. Non, jangan lama-lama ya, Non. Cepat pulang. Kasih.
Mamam biskuit. Ini mama.
Lebih baik aku pergi daripada cuma ngelihat kemesraan Andre sama Dewi.
Kepada seluruh anggota keluarga Nenek Widya.
Lila mengucapkan terima kasih.
Karena selama ini.
Dapat tinggal di sini.
Sudah cukup rasanya Lila menikmati.
Fasilitas yang diberikan selama ini.
Mohon maaf sebesar-besarnya.
Apabila Lila ada kesalahan.
Terima kasih untuk semuanya.
Mbak Lila pergi.
Mbak Lila.
Mbak Lila, tunggu, Mbak.
mbak lila tunggu
Udah dong, Wi.
Aku tuh nggak mau tinggal di sini lagi.
Biarin dong aku pergi.
Mbak, dibicarain dulu, Mbak.
Aku nggak mau tinggal di sini lagi.
Mbak, aku mohon, Mbak.
Kamu mau tahu nggak kenapa aku nggak suka di sini?
dan nggak betahin
Itu semua karena kamu, tau nggak, Wi?
Udah nggak usah dibahas, lebih baik kamu lepasin tangan aku.
Aku mau pergi.